Tangisan 5 anak kecil yang viral membuat penahanan ibu dengan 5 anak di Kejaksaan.
Negeri Nias Selatan berujung damai. Kapolda dan Kajati Sumut bertemu langsung dengan sang ibu
Erlina Zebua pada Selasa sore. Korban di hadapan Kapolda dan Kajati Sumut sepakat terdakwa tidak
Perlu ditahan. Alhamdulillah sudah tercapai perdamaian antara si korban dan tersangka. Dan masalahnya akan kita selesaikan secara kekeluargaan. Nanti ketika ada sidang dia tidak akan ditahan lagi.
Kita tetap sidang dan kita tuntut sesuai dengan berapa lama dia ditahan. Dan kemudian tidak akan ada lagi penahanan.
Karena penahanan tidak dilanjutkan, sang ibu lima anak ini akhirnya bisa kembali pulang.
Ke rumah. Persidangan.
Sedianya digelar pada Kamis di Pengadilan Negeri Gunung Sitoli. Tim Liputan Nias Selatan.